Jumat sore, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menargetkan partainya kembali mendapat kursi wakil presiden pada pemilu 2024 nanti.
Muhaimin optimis PKB bisa mendulang sukses dengan tetap menggunakan nomor urut 1 yang dianggapnya membawa berkah.
Dalam acara Ijtima Ulama Nusantara 2023, Muhaimin sempat menyinggung kesuksesan PKB mengantarkan Ma'ruf Amin menjadi Wakil Presiden Republik Indonesia.
Menurutnya target minimal partainya adalah kursi Wapres, namun ia bersyukur jika partai yang mendapat kursi presiden. Lolos dari jebakan kelas menengah di level perolehan. Kalau istilah Profesor Sekretaris Wapres ini middle income trap, nah ini jebakan juara tengah.
Kita tidak terjebak lagi menjadi juara tengah, tetapi masuk di level papan atas. Amin ya robbal.